Raka? Jika kita ingin mencari tempat pertama kali ibunda ditemukan adalah tempat.
Oke, sudah lama tidak bertarung, tidak berkelahi. Boleh ya jurus hadap. Ih, kayaknya bosenin. Huh? Mau yang lain? Ah, ya ya. Kodok deh. Guru. Jamin, jamin. Lebih baik paman.
Saya tuh berdua disuruh ngejagain Raden Kian Santang sama Gusti Prabu Siliwangi. Maaf, Raden, kalau Raden menghadapi Raden Kian Santang mah terpaksa mesti menghadapi dulu paman panginten, Raden. Ya. Sok, Amin. Aku sudah.
Beri kalian kesempatan. Tapi malah paman lalaikan. Baiklah. Kalau gitu mah Raden punten, paman mau mencoba jurus cocol dage nya. Ayo punten Raden. Cilaka ini Mamin.
Pakai jurus nu kadua we atuh. Ayo. Eplok channel amin. Ayo. Kuat. Wageo kutak kitak, wageo kutak kitak, wageo. Iya. Jurus pamungkas amin. Ya, ya, ya. Sekarang ilmu kalian sudah musnah. Ini tempatnya. Selasi, terima kasih ya. Kamu
Telah menyelamatkan ibunda. Iya, Selasi. Jika tidak ada kamu, aku tidak tahu apa yang akan terjadi pada ibundaku.
Mungkin saja binatang buas sudah merekam ibunda.
Terima kasih ya.
Sudah kalau begitu, ayo kita periksa tempat ini.
Barangkali kita bisa menemukan di mana Ibunda Kenting Manik berada.
Astagfirullahaladzim.
Raka, apakah Raka mendengar suara itu?
Itu bukan ledakan biasa.
Itu benturan tenaga dalam.
Ibunda, izinkan kami untuk memeriksanya.
Iya, tapi berhati-hati. Iya.